Ketua DPP Partai Berkarya Siti Hediati Heriadi atau yang akrab disapa Titiek Soeharto.
Yakin bahwa pasangan Prabowo Subianto Sandiaga Uno bisa membuat perubahan bagi Indonesia.
Ditemui di perayaan 50 tahun Yayasan Harapan Kita.
Titi mengatakan bahwa Partai Berkarya akan all out demi memenangkan pasangan ini.
Titi mengatakan Partai Berkarya tidak memiliki strategi khusus.
Demi memenangkan pasangan Prabowo Sandi dengan dibentuknya tim pemenangan.
Titik mengatakan Partai Berkarya akan menyesuaikan pola kampanye.
Dengan program yang nanti akan disusun.
Ia juga mengatakan Partai Berkarya siap untuk turun ke daerah jika diminta.
Karena kita sudah mendukung.
Jadi tentunya kita akan all out untuk memenangkan Pak PS dan Pak Sandi ini.
Kita mungkin namanya Padi ya, Prabowo Sandi.
Tentunya kami akan menyesuaikan program-program dari tim pemenangan.
Jadi kita nggak akan jalan sendiri-sendiri.
Tapi kita sesuai dengan tugasnya.
Misalnya Partai Berkarya ditugaskan untuk mungkin wilayah mana-mana.